Pemirsa, pemerintah menjamin bahwa vaksin COVID-19 yang kini memasuki proses uji klinis fase ketiga aman bagi masyarakat.
Jika uji klinis berhasil, rencananya vaksin ini akan diproduksi secara massal oleh Bio Farma.
Juru bicara Satuan Tugas Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito menjelaskan.
Ada tiga hal utama yang menjadi prioritas penting terkait pengembangan uji klinis vaksin COVID-19.
Yakni harus aman tanpa efek samping, tepat menimbulkan kekebalan spesifik terhadap COVID-19, dan cepat diproduksi dengan jumlah memadai.
Rencananya, uji klinis vaksin COVID-19 dari Sinovac akan melibatkan perusahaan farmasi Bio Farma dan akan dilakukan pada 1.600 relawan.
Bahwa dalam pembuatan vaksin ini, kami membentuk tim pakar di bidang vaksin dan obat dalam Satgas ini.
Untuk memastikan bahwa.
Kandidat vaksin yang dibuat betul-betul sesuai dan cocok untuk kepentingan perlindungan kepada masyarakat Indonesia.
Hal senada juga diungkapkan oleh tim peneliti vaksin Sinovac FKUI.
Berdasarkan uji coba sebelumnya, vaksin ini dinyatakan aman untuk manusia meskipun pada uji coba ke-1 dan 2 ada menimbulkan reaksi.
Reaksi yang biasa muncul adalah reaksi lokal berupa nyeri di tempat suntikan.
Sedangkan yang lain-lainnya ada kejadian misalnya sakit radang paru-paru, diare, atau penyakit-penyakit lainnya.
Dan setelah diaudit tidak berhubungan dengan vaksin.
Ketua Tim Uji Klinis Fakultas Kedokteran Unpad, Profesor Kusnandi Rusmil menjelaskan, vaksin buatan Sinovac dipilih.
Karena telah berhasil melalui uji klinis.
Tahap 1 dan 2 di Tiongkok.
Selain melakukan uji klinis vaksin COVID buatan Sinovac,
Bio Farma juga sedang mengembangkan vaksin COVID bersama Lembaga Biologi Molekuler Eijkman.
Tim Liputan CNN Indonesia.